Sebuah film bergenre komedi romantis akan hadir dan mempertemukan aktor dan aktris ternama Reza Rahadian dan Marsha Timothy.
Dua pemain film peraih Piala Citra ini beradu akting dalam film Toko Barang Mantan.
Pengalamannya beberapa kali satu panggung teater dengan Reza Rahadian diakui Marsha cukup membantu dalam membangun chemistry di antara keduanya.
Di film ini Marsha berperan sebagai Laras, teman kuliah yang sempat disukai Tristan, tokoh yang diperankan oleh Reza Rahadian.
Laras dikisahkan tiba-tiba muncul di toko milik Tristan yang menjual barang-barang pemberian mantan untuk menjual cincin tunangannya.
Iya, kita tuh ketika ketemu di panggung memang kayak, oh kita nggak pernah satu judul film ya gitu, pengen banget bisa main film bareng.
Dan akhirnya dapat kesempatan di sini dengan cerita yang sangat menyenangkan kayak gini gitu.
Gimana ya, mungkin proses yang sebelumnya kita ketemu itu sebelumnya itu sangat membantu untuk kita lebih cepat.
Mempercepat proses apa ya, membentuk karakter Tristan dan Laras ini gitu, chemistry mereka berdua gitu kan. Fakultas apa?
Toko Barang Mantan menjadi film keempat Reza Rahadian dalam kurun waktu kurang lebih 3 bulan.
Ia juga berperan dalam film Habibie Ainun 3 serta dua film yang sedang tayang di bioskop, Imperfect.
Dan abrakadabra.
Reza mengaku telah mengatur jadwal antara produksi satu film dengan yang lain dengan baik sehingga ia dapat fokus mendalami karakter dalam satu film.
Biasanya memang syuting tuh saya udah pastikan nggak mungkin berbenturan dengan produksi yang lain karena saya nggak mau.
Jadi produksi Toko Barang Mantan ini udah syuting tahun lalu dan gak berbenturan sama apa pun.
Saya punya cukup waktu untuk reading.
Sebenarnya nggak ada kesulitan untuk yang membuat saya jadi harus kayak, oh capek nih.
deket banget jaraknya gak ada yang bisa saya lakukan
Habis karakter ini, pindah karakter ini, pindah karakter ini, enggak, karena jaraknya cukup jauh-jauh.
Toko Barang Mantan rencananya akan rilis tepat di bulan penuh cinta, 20 Februari 2022.
Diego Basro, Indra Setiawan, Jakarta.